Ya, mengenal negara Swedia, Swedia ini tidak menerapkan sama sekali lockdown sama seperti Indonesia, tapi ada aturan-aturan di sana ya.
Langsung saja kita mengajak Anda nih untuk berbincang dengan warga negara Indonesia di sana, tepatnya di Swedia, di Stockholm, sudah bergabung lewat sambungan Skype.
Halo, selamat pagi waktu Jakarta, Kinan. Sehat?
Halo, selamat pagi. Alhamdulillah di sini sehat-sehat aja sih.
Kinan, boleh dijelaskan nggak kalau ini negara-negara lain berlomba-lomba untuk menerbitkan apa ya, aturan lockdown atau partial lockdown.
Di Swedia seperti apa? Apakah orang masih lalu lalang seperti biasa?
Iya, kalau di Swedia ini approach-nya mereka beda ya sama negara-negara Eropa lainnya.
Jadi di sini tuh mereka nggak, pemerintahnya nggak mengadakan sistem lockdown secara seperti di negara-negara lainnya.
Cuman di sini.
Pemerintahnya tuh lebih ke ngasihnya ke himbauan kepada warga-warga sini.
Jadi mereka sangat bergantung kepada warga-warganya untuk saling menjaga diri dan bertanggung jawab dan juga bekerja sama dengan pemerintah untuk mengurangi penyebaran si COVID-19 ini di sini.
Ya, hanya sebatas himbauan ini berarti memang kalau kita lihat masyarakat Swedia itu sudah disiplin dalam aturan begitu ya, Mas Kinan?
Bisa dibilang sih.
Soalnya mereka juga warganya juga saling percaya sama pemerintahnya.
Jadi ada kepercayaan antara dua pihak, jadi mereka saling percaya dan mereka bisa menjalani sistem ini kalau bisa dibilang sih cukup efektif ya.
Tapi banyak pro dan kontranya juga sih kalau bisa dibilang.
Kalau pro dan kontranya kayak apa, Kinan? Apakah ada yang kemudian ingin lockdown, ada juga yang tidak ingin lockdown, seperti di Amrik misalnya?
Kalau di sini tuh kayak larangannya tuh mereka ada seperti larangan nggak boleh berkumpul lebih dari 50 orang.
Terus kayak di restoran di sini masih beberapa masih buka, cuman ada batas untuk setiap mejanya harus 1,5 meter.
Dan kalau misalnya kita mau belanja bulanan juga di supermarketnya ada dikasih stiker buat jarak, aturan menjaga jaraknya.
Jadi kalau dari pro dan kontranya sih.
Kalau pro-nya bisa dibilang pemerintah sini ingin coba mempertahankan ekonominya mungkin ya.
Jadi beberapa bisnis dan kantor-kantor di sini tuh mereka masih berjalan dengan bisa dibilang normal.
Cuman ada beberapa yang mungkin jam kerjanya jadi lebih sedikit, tapi bisa dibilang masih seperti pada biasanya.
Tapi ya jelas kontranya itu juga bisa kita lihat sendiri dari data tingkat kematiannya.
Kalau di Swedia tuh.
Tingkat kematiannya itu 3 kali lebih banyak kalau dibandingkan dengan tingkat kematian di negara-negara tetangga Nordik lainnya kalau digabung.
Jadi itu resikonya ya akibatnya tingginya tingkat kematian.
Beberapa toko atau kantor masih buka, tapi bagaimana tempat ibadah dalam suasana Ramadan saat ini, apakah masih diperbolehkan untuk tarawih ke masjid?
Oh, iya, kalau untuk tempat ibadah itu.
Mereka udah lama sih sebenarnya udah nggak mengadakan sholat berjamaah.
Jadi semenjak bulan Maret kemarin tuh tempat-tempat seperti tempat ibadah, terus kampus-kampus itu udah mulai tutup.
Jadi kita dari bulan Maret tuh udah nggak ada sholat Jumat berjamaah dan sholat-sholat berjamaah lainnya tuh udah nggak dijalanin di sini.
Kinan, kalau tidak ada lockdown, kemudian bahkan pemerintahnya masih memperbolehkan kerumunan hingga 50 orang maksimalnya.
Artinya tidak ada perbedaan ya dalam menghadapi Ramadan.
Ramadan di sana ya, Kinan ya?
Perbedaan tuh jelas sih, masih pasti masih sangat beda dibandingkan dengan Indonesia.
Tapi ya itu kita masih, kalau warga negara Indonesia di sini kita nggak menjalani kayak kalau dengar dari cerita teman-teman yang sudah menjalani puasa di sini tahun lalu.
Itu mereka banyak acara kegiatan seperti buka bersama, terus sholat raweh, dan adanya pengajian-pengajian gitu.
Jadi buat tahun ini di KBRI sendiri itu mereka tidak mengadakan hal itu.
Dan untuk Idul Fitri juga mereka juga biasanya mengadakan halal bihalal, namun tahun ini karenanya ada pandemi ini jadi tidak ada.
Tapi untuk lama berpuasa di sana berapa durasi waktunya?
Lebih lama nggak sih dari Indonesia?
Sebentar atau lama, sekitar 17 jam mungkin?
Di sini sangat ramah sih, karena apalagi sekarang udah mulai memasuki.
Musim kemarau, jadi di sini kita puasa, tadi itu puasa udah 18 jam.
Jadi kita imsak dari jam 3 pagi, terus tadi kita baru buka puasanya jam 9 malam lewat dikit.
Tapi Mas Kinan menerapkan puasa di sana jam Indonesia atau jam Swedia?
Kalau di sini kan 13 jam, ada juga beberapa teman atau saudara-saudara kita yang puasanya menerapkan sama di Indonesia.
Memang boleh.
Sepertinya tidak tahu.
Itu kan kembali ke pakar agama tentunya.
Iya, kayak kembali ke orangnya sendiri sih.
Tapi aku alhamdulillah sejauh ini masih puasanya ngikutin jam sini.
Soalnya sekarang kan juga nggak ada begitu banyak kegiatan untuk keluar dan beraktivitas.
Jadi kita kebanyakan juga di rumah.
Jadi 18 jam sama menurut saya sih masih oke-oke aja.
Kinan, 18 jam puasa, kuliah juga sedang libur, maksudnya kuliah tatap muka ya, face to face, tapi kuliah online masih terus berjalan.
Apa aja kegiatannya?
Kegiatannya itu sih sibuk kuliah sih, apalagi sekarang kan ini udah memasuki bulan Mei, jadi udah mau bulan-bulan akhir, jadi tugas-tugas sudah mulai numpuk.
Udah mau mulai ujian juga.
Cuman kalau udah mulai menjelang mau buka puasa tuh biasanya banyak kegiatan juga sih sama teman-teman PPI sama.
Dari Wisma KBRI mereka juga kadang suka ngadain acara ngabuburitnya gitulah.
Biasanya mereka ngadain banyak webinar-webinar, terus kayak kajian dan mengaji online juga kita juga ada gitu.
Ada tips Waktu sebelum apa?
Ada kiat-kiat menjaga Ramadan di sana, semoga tetap stamina-nya lancar.
Karena kan yang di sini aja 13 jaman aja orang tuh masih bilang kelaparan atau mungkin kegiatan banyak jadi sedikit apa ya bebannya lebih bertambah.
Kalau di sana 18 jam tipsnya apa nih, Kinan?
Yang penting sih tadi kita baru ada webinar tentang bagaimana cara memasak sehat dan buat buka puasa dan sahur untuk menghadapi puasa selama 18 jam.
Jadi ya intinya kita harus tetap makan sayurannya, terus minum banyak air putih sama vitaminnya sih.
Dan Masak sendiri ya? Juga di sini kan.
Iya, masaknya masak sendiri.
Apa aja menunya, penasaran deh kalau di Swedia.
Toko Asia masih buka kan? Buka.
Dong, masih untungnya masih buka. Jadi kita nyetok-nyetok terus aku sih masaknya coba bikin-bikin menu yang ada di warteg biar suasana Ramadannya masih terasa lah di sini.
Oh, menu warteg ya.
Di sini orang Masih lidah Indonesia.
Masih lidah Indonesia. Di sini orang pengen makan western, tapi orang di sana, WNI di sana pengennya makan warteg apa aja, bikin ayam goreng gitu misalnya.
Enak banget. Macam-macam.
Masak Mau belajar ya makinan, dia aja cowok bisa loh masak capcay.
Oke, makasih Kinan ya perbincangannya pada pagi hari ini. Semoga Anda selalu sehat di sana dan juga sekolahnya lancar.
Ya, seperti kata Kak Inan tadi, tetap makan sayur, vitamin, buah-buahan untuk menjaga stamina 18 jam puasa di sana.